Sementara itu, berbagai cara unik dilakukan jemaah calon haji di Subang untuk menandai kopernya agar tidak tertukar.
Jemaah calon haji memasang sendal anak, topi merah sekolah dasar, gantungan kunci buah, hingga kain lap dan serabut kelapa.
Menurut pihak kantor Kementerian Agama Subang, pemasangan gantungan di koper jemaah calon haji ini merupakan inisiatif calon jemaah haji sendiri dan biasa dilakukan setiap tahunnya.
Memang ini salah satu strategi ya atau cara yang dilakukan para ya jamaah haji.
Jamaah haji di masing-masing karung, di masing-masing regu dan karung.
Sehingga memudahkan. Jadi kode-kode untuk memudahkan sebenarnya.
Sebenarnya dari pemerintah sudah cukup dengan tutup atau bungkus koper ini sudah ada.
Apa yang menjadi cirinya itu adanya identitas nama, nomor regu, dan nomor rombongan serta embarkasinya.
Sebenarnya sudah membantu, tapi jamaah lebih meyakinkan diri agar tidak tertukar, itu tujuan.
Jemaah calon haji Subang yang diberangkatkan ke Tanah Suci dibagi menjadi 4 kloter.